Pasca ditemukannya satu kasus COVID-19 varian Omicron.
Sistem kedatangan penumpang pesawat terbang dari luar negeri di Bandara Soekarno-Hatta dibenahi.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengonfirmasi virus corona varian Omikron. Tapi untuk melindungi 270 juta rakyat kita.
Sudah masuk Indonesia pada Kamis 16 Desember.
Satu kasus terkonfirmasi positif Omikron terdeteksi dari hasil
Seorang petugas kebersihan di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran.
Menindaklanjuti instruksi Menteri Kesehatan untuk memperkuat pintu masuk negara.
Otoritas Bandara dan Kantor Kesehatan Pelabuhan Bandara Soekarno-Hatta.
Membagi alur kedatangan pesawat dari luar negeri di dua terminal.
Yang sebelumnya terpusat hanya di Terminal 3.
Per 17 Desember, kedatangan pesawat dari maskapai Malindo Malaysia dan Turkish Airlines.
Turki dilakukan di Terminal 2.
Antisipasi itu di Bandara Soetta kita tahu bahwa.
Banyaknya orang dari luar negeri yang masuk ke Indonesia.
Dan ini potensi salah satunya adalah penumpukan di salah satu tempat.
Untuk hal tersebut, maka dari otoritas bandara serta Angkasa Pura.
Itu akan membagi dua.
Jadi kedatangan dari luar negeri tidak hanya ada di Terminal 3.
Tapi juga ada Terminal 2F.